Momen cuti Lebaran dimanfaatkan masyarakat untuk berwisata.
Hal ini terlihat dari padatnya lalu lintas di Jalan Tol Cipularang dengan antrian kendaraan yang mengular panjang.
Kemacetan terjadi di ruas Jalan Tol Cipularang dari arah Jakarta menuju Bandung pada Senin siang.
Di kilometer 85 di wilayah Jatiluhur Purwakarta, ribuan kendaraan terjebak kemacetan dan memenuhi seluruh badan jalan.
Antrian panjang kendaraan yang didominasi mobil pribadi itu membuat kendaraan hanya dapat melaju 10 hingga 20 km per jam.
Para pengendara adalah pelancong yang hendak menikmati masa cuti Lebaran dengan pergi ke sejumlah tempat wisata di wilayah Bandung, Jawa Barat bagian selatan.
Selain karena jumlah kendaraan yang membeludak, adanya aktivitas di rest area 88 arah ke Bandung turut menyumbang kepadatan.
Sementara itu arus balik dari arah Bandung menuju Jakarta masih relatif lancar.